Jelang putusan sengketa hasil Pilpres di Mahkamah Konstitusi,
Badan Pengawas Pemilu menegaskan siap melaksanakan apa pun putusan MK.
Bawaslu menyebut wajib melaksanakan perintah MK.
Ketua Bawaslu Rahmat Bagja menyebut apa pun putusan MK.
Bawaslu bakal menjalankannya termasuk jika ada pemilu ulang.
Ia menegaskan Bawaslu taat putusan pengadilan maupun perintah undang-undang.
Maupun diterima, Badan Pengawas Pemilu harus siap melakukan pengawasan di seluruh tahapan yang ada.
Jadi kita nggak, ini diterima, jangan hanya terima, kan bisa ditolak juga.
Nah, jadi di situ ya kita harus siap, namanya penyelenggara pemilu ya ketika ditugaskan perintah undang-undang dan perintah pengadilan.
Maka penyelenggara pemilu wajib untuk mengikuti perintah.